Kantor Pengawasan dan Pelayanan Bea dan Cukai Tipe Madya Pabean B Solo.
Menggerebek pabrik rokok ilegal di Polodadi, Karanganom, Klaten.
Atas kasus ini negara dirugikan penerimaan pajak dan cukai hingga ratusan juta rupiah.
Sebelum digerebek, Kantor Pengawasan dan Pelayanan Bea dan Cukai tipe Madya.
Pabean B Solo telah mengintai pabrik rokok ilegal di Purwodadi selama 3 sampai 4 bulan.
Dan pada Senin 26 September 2016, petugas mendapatkan informasi adanya sebuah mobil.
Yang memasuki pabrik produksi rokok tersebut.
Jadi pada tanggal 26 September yang lalu jam 22 WIB.
Kami dari unit penindakan dan penyidikan Kantor Pengawasan dan Pelayanan Bea dan Cukai tipe Madya B Surakarta.
Telah melakukan penindakan terhadap.
Satu buah mobil di daerah Purwodadi, Karanganom, Klaten.
Dari hasil pemeriksaan ditemukan di situ ada satu orang supir dan tiga orang penumpang.
Dan muatan berupa rokok-rokok yang masih belum dikemas.